Makasih ya, Mbak.
Makasih Mbak udah mau nolongin aku.
Oh ya, silahkan.
Ibu udah baikan ya?
Sebenarnya saya mau mendonorkan darah saya ke salah satu pasien di sini.
Jadi kalau bisa saya mau nitip Vino di sini dulu ya.
Saya di mana ini, dokter?
Kok saya bisa ada di sini?
Tadi saya kecelakaan ya.
Tapi di mana anak saya, dokter?
Tenang dulu ya, Bu ya.
Ibu dan anak ibu nggak apa-apa kok, Bu.
Anak ibu selamat dan sekarang dia ada di ruang bayi, Bu.
Terima kasih dokter, makasih.
Jadi sekarang saya udah boleh pulang kan, Dok?
Maaf, tunggu sebentar ya, Bu.
Begini Bu, kebetulan kami ada seorang pasien yang sangat membutuhkan donor darah.
Golongan darahnya sangat langka, yaitu AB resus negatif.
Kami sudah mencoba dan berusaha mencari ke mana-mana, Bu.
Tapi sampai sekarang kami masih belum mendapatkannya juga, Bu.
Kebetulan sekali, golongan darah ibu AB resus negatif.
Maaf, Bu. Apa Ibu bersedia untuk membantunya?
Ya, semua keputusan ini tergantung daripada ibu sendiri.
Tapi ini semua demi untuk menyelamatkan nyawa seseorang, Bu.
Yang jelas, Bu, kondisinya saat ini benar-benar sudah mengkhawatirkan, Bu.
Saya nggak masalah kok, dokter.
Saya bersedia mendonorkan darah saya asal kondisi pasien itu bisa membaik.
Terima kasih, Bu. Ibu sudah menjadi penyelamat untuk pasien yang lain.
Selama saya masih bisa membantu, pasti saya tolong dokter.
Sekarang saya udah boleh lihat anak saya kan, Dok?
Silakan, Suster, tolong dibantu ya.
Lu ngapain di sini?
Hah? Bukannya lu mau pulang?
Tadi aku habis ketabrak, Mbak, pas di jalan ke terminal.
Astaga, ketabrak.
Terus lu kenapa? Lu luka nggak? Vino gimana?
Tadi Vino udah diperiksa sama dokter dan katanya kondisinya baik-baik aja.
Ini aku lagi mau pergi ngeliat dia.
Syukurlah kalau gitu.
Ya, semoga kalian berdua lekas sembuh ya dan bisa cepat-cepat pulang ya.
Terus kondisi
Mbak Diandra gimana sekarang, Mbak?
Semakin parah kondisinya.
Ini semua kan gara-gara aku, Mbak.
Gimana kalau Mbak Diandra sampai kenapa-napa?
Tuh mau mana?
Aku mau ke kamarnya Mbak Diandra.
Aku mau minta maaf sama mereka, Mbak.
Lu tuh nyari penyakit ya.
Hah? Udah gak usah.
Biar semuanya ini gue yang ngurusin aja ya.
Aku yang bicara sama mereka.
Udah mendingan sekarang lu lihat aja kondisinya Vino.
Ya, tapi Mbak, kalau sampai keluarganya Mbak Diandra mau nuntut aku.
Jadi justru itu sekarang gue tuh ngelindungin lo.
Ngerti gak sih?
Gue takutnya lu tuh nanti salah ngomong.
Terus lu beneran dijeblosin ke penjara.
Tambah gawat kan?
Lu biarin gue aja yang handle.
Makasih Mbak udah mau nolongin aku.
Ibu udah baikan ya?
Sebenarnya saya mau mendonorkan darah saya ke salah satu pasien di sini.
Jadi kalau bisa saya mau nitip Vino di sini dulu ya.
Kamu baik-baik aja kan?
Kamu emang anak hebat.
Hebat.
Sebenarnya kakek dan nenekmu.
Mereka semua lagi berkumpul karena tante kamu lagi sakit.
Harusnya ini menjadi kesempatan bagus untuk kamu ketemu dengan mereka.
Tapi sayangnya waktunya kurang tepat, Vin.
Lu tuh nyari penyakit ya?
Udah gak usah.
Gue takutnya lu tuh nanti salah ngomong, terus lu beneran dijeblosin ke penjara.
Tambah gawat kan?
Kesempatan kamu untuk ketemu dengan mereka jadi tertunda lagi.
Nanti kalau mereka udah tenang dan bisa memaafkan Mama.
Mama pasti akan berusaha untuk bawa kamu ke sana lagi.
Apa pun yang terjadi, kamu harus bisa menjadi bagian dari keluarga mereka.
Amanah cinta dari almarhum ibu kamu gak akan pernah Mama langgar, Vin.
Mama akan membawa kamu ke mereka dan memastikan kamu diterima di sana dengan baik-baik.
Baru Mama akan meninggalkan kamu, Vin.
Keadaannya Mbak Diandra gimana, Mas?
Kakak masih dirawat intensif, Pak.
Dan penyakit akibat benturan itu.
Sebenarnya udah nggak terlalu masalah.
Tapi ada sesuatu yang lain yang lebih serius.
Mohon doanya, Pak.
Sebenarnya waktu kejadian Mbak Diandra jatuh itu,
Mbak Mita ada di sini.
Katanya mau ketemu sama Tuan.
Oh gitu kejadiannya.
Ya kalau kejadian sesungguhnya saya juga kurang tahu juga, Mas.
Cuma beberapa menit setelah Mbak Mita masuk,
Saya dengar suara Mbak Alia marah-marah sama Mbak Mita.
Ternyata di situ ada Mbak Alia, Mbak Mita.
Sama Mbak Diandra yang sudah pingsan dan berdarah, Mas.
Kenapa kamu baru bilang sekarang?
Kamu tahu kan?
Ini kejadian penting.
Papa itu udah lama ingin ketemu sama Mita.
Dan kenapa kamu baru bilang sekarang sih?
Itu kan teman kumpul kebo si Mita.
Mita ada di sini?
Jangan-jangan yang gue tabrak bener-bener Mita.
Situasi kayak gini ketemu orang sama yang kita kenal.
Kenapa sampai sekarang?
Gak juga ada kabar, Pak.